Dan kami hadirkan untuk lebih jelas seperti apa rincian gaji per tahun karyawan JICT yang diperoleh.
Kami ambil dari Detik Finance, kita lihat bersama ini adalah gaji pekerja JICT dari level pemula hingga general manager ataupun GM per tahun.
Wow, lihat itu angkanya ya.
Kita lihat grade 7 senior ataupun staff plus supervisor itu gajinya sebesar 920.859.622 rupiah.
Itu grade 7 ya.
Per tahun loh ya, per tahun.
Jadi kalau dibagikan 1 miliar saja ya lumayan ratusan lah ya.
Ratusan atau nggak nyampe puluhan juta, oke lah ya.
Ke grade 6 kita sebelumnya, coba terlalu cepat, saya akan kembali lagi terlebih dahulu ya.
Ini kita lihat grade 6, operator ataupun foreman itu mendapat per tahun 800.924.690 rupiah.
Lalu kita bergeser lebih tinggi lagi, level manager itu 1,2 miliar gajinya per tahun.
Dan lebih tinggi lagi ke senior manager grade 9 itu bisa membawa pulang 1,6 miliar rupiah per tahun.
Oke, kita ke yang agak lebih rendah ya.
Ini adalah berdasarkan upah minimum provinsi UMP DKI Jakarta 2007.
Itu senilai 3.355.000 sekian.
Dan harusnya per tahun orang hanya membawa pulang 40,3 juta per tahun ya kalau berdasarkan UMP.
Paling rendah saja grade 4 junior staff itu bisa membawa pulang lebih dari 10 kali lipat.
Kali lipat dari UMP yang ditetapkan oleh Pemprov DKI.
Jumlahnya 600 juta rupiah mereka bisa bawa pulang per tahun.
Bagaimana dengan grade 5, staff ataupun operator crane itu memperoleh 728,3 juta rupiah per tahun.
Jumlahnya juga lebih dari bahkan ini nyaris 20 kali lipat ya.
Dibandingkan dengan UMP yang ditetapkan oleh pemerintah.
Ada yang tertarik mungkin ini dengan rincian gaji ini untuk bergabung ke JICT?